Perempuan 44 tahun asal Polewali Mandar, Sulawesi Barat ini.
Menjadi pemecah batu di kawasan tambang batu.
Lingkungan Sarurang, Kelurahan Dharma, Kecamatan Polewali.
Berbekal perkakas seperti linggis dan palu seberat 10 kg.
Setiap hari Lena menguras tenaga memecahkan batu berukuran besar.
Yang oleh warga sekitar disebut Batu Gajah.
Sebelum dipecahkan, batu terlebih dahulu dibakar menggunakan karet ban bekas.
Tujuannya agar batu mudah pecah saat dipukul dengan palu.
Lena bukan hanya melawan terik matahari.
Ia juga harus menjaga pernapasannya dari kepulan asap hitam pekat.
Sisa pembakaran ban.
Tidak jarang ibu dua anak ini bekerja sambil menahan sakit.
Gagang palu yang licin membuat pukulannya terkadang meleset.
Dan malah mengenai kakinya sendiri.
Tak jarang serpihan batu berhamburan hingga mengenai mata.
Batu yang sudah dipecahkan kemudian dipindahkan.
Lena harus memakai sarung tangan tebal.
Untuk mengurangi panas batu yang baru dibakar.
Dalam sepekan, Lena dan pemecah batu lainnya di daerah ini.
Mampu menjual batu pecah sebanyak satu mobil seharga Rp300.000.
Itu belum dikurangi biaya untuk membeli karet ban bekas.
Yang dipakai membakar batu.
Jual batu satu kali satu mobil.
Cuma dapat uang itu cuma 120, itu saja.
Cukup tidak cukup dicukupi, Pak.
Suami jauh merantau.
Kalau tidak kerja begitu kita mau makan apa, Pak?
Biasa dalam sehari, Bu, kerja berapa jam ini, Bu?
Kerja dari jam 7 pagi sampai jam 5 sore.
Selain Lena, di tempat ini banyak wanita lain yang melakoni profesi serupa.
Salah satu di antaranya bahkan bekerja meski sedang hamil tua.
Meski pekerjaan ini amat berat.
Semangat mereka untuk menyambung hidup tak pernah surut.
Abdi Febriadi, Polewali Mandar, Sulawesi Barat.